Beberapa hari lalu. Selain orang dewasa, satu orang balita berusia 1 tahun juga harus menjalani isolasi mandiri di Wisma Atlet setelah dinyatakan positif. Anak
Tersebut terpapar COVID-19 dari sang ayah. Diketahui, setiap harinya belasan warga Setiabudi harus dirujuk ke sejumlah tempat isolasi mandiri lantaran terpapar COVID-19. Ada kasus baru klaster di sebuah workshop di wilayah Kecamatan Setiabudi. Ada sekitar 5 orang yang positif, sehingga kami lakukan swab pada kontak eratnya.
Sejak Rabu kemarin, Lapas Kerobokan bersama Dinas Kesehatan Kabupaten Badung.
Melakukan tes swab terhadap 627 narapidana Lapas Kerobokan dan 58 narapidana Lapas Perempuan Denpasar.
Uji swab ini diadakan setelah rapid test massal yang dilakukan pada Senin hingga Rabu kemarin.
Kepada 1.284 napi lapas Kerobokan dan 164 napi lapas perempuan.
Tak hanya narapidana, sejumlah pegawai lapas juga dinyatakan reaktif.
Yakni sebanyak 6 orang petugas lapas Kerobokan dan 14 orang petugas lapas perempuan.
Para napi yang reaktif kemudian ditempatkan dalam sekitar
6 blok khusus untuk menghindari penularan.
Jadi kami dari jajaran pemasyarakatan.
Antara jadi dengan Bapak Kalapas dan Bapak Ibu Kalapas perempuan.
Telah melakukan upaya yaitu untuk mendeteksi dini terkait dengan penyebaran tersebut.
Sehingga kita melakukan kerjasama dengan Dinas Kesehatan, yaitu melakukan rapid test.
Hingga kini, Lapas Kerobokan masih melakukan lockdown.
Dengan tidak menerima tahanan yang dikirim dari kepolisian dan kejaksaan.
Serta meniadakan kunjungan atau besuk.
Tim Liputan, CNN Indonesia.